Jika Anda melintasi Ciwidey ketika sedang mudik, Anda akan melihat air terjun ini dari pinggir jalan.
Dan rasanya sayang sekali jika dilewatkan begitu saja. Sekitar 45 km dari kota Bandung terdapat air terjun ini yang memiliki nama Curug Tilu. Dalam bahasa Sunda, curug berarti air terjun, sementara
kapasitas semenjak ditetapkan oleh kemarin yang waktu corona ya pak ya di dua ribu orang pak kapasitasnya
Kios oleh-oleh dan makanan. Ada juga restoran, tempat penginapan, dan playground bagi anak-anak. Kapasitas semenjak ditetapkan oleh kemarin yang waktu corona ya Pak ya, di 2.000 orang Pak kapasitasnya. Kebetulan kan di sini juga outdoor. Jadi untuk 2.000 orang itu terbagi semua Pak, nggak satu perkumpulan gitu.
Selain keluarga, banyak juga rombongan yang datang untuk menikmati suasana kebersamaan di kawasan Curug.
Bagus, indah, sejuk, dingin lagi.
Ada. Kalau ibu di sana.
Di Curug.
Udaranya sejuk dan memang cocok, sebenarnya cocok untuk keluarga ya, untuk bermain sama family lah gitu.
Agar keindahan curug yang berada di kebun teh ini tetap terjaga, para pengunjung diharapkan bisa ikut untuk menjaga kelestariannya.
Setidaknya dengan tidak merusak pepohonan dan tidak membuang sampah sembarangan.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Ciwidey, Jawa Barat.